Di bulan puasa banyak orang yang berpandangan banyaknya menu santap sahur yang dikonsumsi akan membuat tubuh lebih tahan berpuasa.
Tidak jarang mereka menyantap makanan bersantan dan bahkan mie instan tanpa mengetahui nilai gizinya.
Kadang sahur tuh kalau lebih praktisnya kita goreng telur lah apa ya gitu ya, kadang mie instan gitu.
Makan berat paling pakai sop, pakai ayam juga, pakai goreng ayam juga, pakai sop, pakai sop.
Santap sahur sering dijadikan momen sebagian masyarakat untuk menyantap makanan sebanyak-banyaknya.
Mereka juga menilai makanan bersantan bisa membuat kenyang lebih lama, sehingga menunda rasa lapar saat berpuasa.
Namun sebenarnya makanan bersantan justru tidak baik bagi tubuh.
Bila dikonsumsi secara berlebihan, dikhawatirkan kandungan kolesterol jahat akan meningkat.
Makanan bersantan juga mengandung lemak jenuh yang dapat memicu asam lambung.
lalu seperti apa sajian yang dikonsumsi
Yang terbaik untuk santap sahur.
Jadi bukannya harus lebih banyak, namun kita harus pikirin apa ya makanan-makanan yang bisa membuat kenyang lebih lama.
Contohnya makanan-makanan yang seratnya tinggi gitu.
Nah, biasanya orang-orang kalau lagi sahur malah nggak mau makan sayur, harusnya makan sayur.
Karena seratnya lebih tinggi, jadi dipecahnya lebih konsisten sehingga menunda lapar lebih lama.
Kemudian makan protein, juga hindari karbohidrat yang sederhana.
Nah, karbohidrat sederhana ini sebenarnya seperti gula pasir.
Sirup, es krim, seperti itu.
Menurut Vin, sebenarnya ada cara mudah untuk memenuhi semua kebutuhan nutrisi tubuh.
Ia membagikan salah satu menu praktis yang bisa dibuat saat sahur.
Menu yang cepat dan gizinya komplit.
Salah satunya adalah smoothies.
Untuk membuat smoothies, siapkan selai kacang, susu putih, dan frozen banana.
Lalu campur semua bahan tadi dan tambahkan madu sesuai selera.
Kemudian di blender.
Saat akan disajikan, pilihan topping ekstra dapat menggunakan granula, kacang tumbuk, chia seed, dan goji berry.
Tidak sampai 5 menit, smoothies dapat disajikan untuk santap sahur.
Sajian ini sudah cukup memenuhi kebutuhan nutrisi untuk berpuasa.
Dan memiliki nilai 350 kalori atau setara dengan sate ayam 10 tusuk.
Gagat Prasasti, Jakarta.